Ngutang dulu, Mang.
Jangan cepat-cepat jalannya atuh.
Sebentar saya panggilkan Bu Dokter.
Saya boleh minta tolong nggak ya?
Sama Pak Kamtip dan juga Pak Hansip.
Untuk menempel-nempelkan poster ini?
Ini tuh poster untuk pekan gizi yang akan diadakan di Ciraos, Pak.
Nanti tolong ditempelinnya di tempat-tempat yang strategis ya.
Siap, Bu Dokter.
Makasih banyak, Pak.
Kita permisi, Bu Dokter.
Tapi Mams.
Janji dulu yuk.
Jangan marah sama aku.
Kemarin itu aku gak ngomong semuanya sama Moms.
Katanya aku disuruh pergi ke Jakarta.
Disuruh pergi ke rumahnya.

Paps mau kasih duit buat persiapan puasa.
Terus si Paps juga ngajakin jalan-jalan buat beli baju Lebaran.

boleh gak mams
Aja.
Marah.
Kamu tuh bisa apa enggak sebenarnya?
Nggak tahu yang ini nih aku nggak bisa nih.
Tuh, yang sebab kita terhadap.
Gampang banget.
Maksud kamu jebak Edward?
Nak.
sini deh aku bisikin
Mungkin.
sini deh aku bisikin
Ya udah masuk kalau gitu yuk.
Ada apa sih, Ma?
Gak tahu mau cerita sama siapa.
Emangnya ada masalah apa sih, Mak?
Aceng dikerasin sama nggak dikerasin sama aja.
Gak ada pengaruhnya buat dia.
Siapa tahu dia cuma main-main aja kali, Mak.
Setiap perempuan yang baru datang ke Ciraos.
Diajak jalan sama dia.
Emak udah pernah coba.
Ngasih dia uang jajan sedikit.
Biar nggak bisa jajanin cewek-cewek.
Biar gak bisa neraktir cewek-cewek.
Eh, ternyata si EM.
Diem diem dia ngasih duit sama si Aceng.
Kalau Yoyo yang bilang ke si EM.
Barangkali dia mau denger.
Soalnya kalau emak mah gak mempan.
Nggak percaya dia.
Ya nggak enak atuh Mak kalau Yoyoh yang ngomong.
Itu kan urusan rumah tangga.
Nanti kalau ada apa-apa yang ada Yoyo yang ketempuan.
Mesti gimana lagi cara ngerubah Aceng ya?
Ya mak berdoa aja, siapa tahu Kang Aceng bisa berubah.
Tiap hari mak doain.
Tapi gak ada berubahnya.
Tahajud, Mak, tahajud.
Abis ngantar Edward dia belum balik.
Siapa tahu sekarang udah pulang, Mak.
Kan udah jam segini.
Iya juga ya.
Ya udah kalau gitu emak balik dulu ya.

Maupun komandan.
Iya, saya tahu.
Yang jadi pertanyaan.
Kenapa dia dihadirkan di sini?
Itu yang ganteng, yang rambutnya dikeatasin itu.
Makin banyak aja orang-orang baru yang datang ke Ciraos.
Ngutang dulu, Mang.
Yun, jangan cepat-cepat jalannya atuh.
Ya Allah, Mang Ocat, Ci Yuyun.
Cucu minta maaf, cucu nggak sengaja.
Ya udah kalau gitu cucu pamit.
Saya lupa kemarin Kang Barnas papahnya cucu pinjam uang sama saya.
Besok-besok kalau dia minjem lagi tolong jangan dipinjemin ya, Mang.
Kalau Mang Ocat tetep pinjemin.
Cucu mah gak mau bayarin.
Yaudah kalau gitu cucu pamit.
Tunggu, Yun.
Sendirian aja, Kang.
Yang lain pada ke mana?
Masih di taman bermain, Ce.
Lagi jagain anak anak.
Kalau anak-anak masih bermain, Ce.
Nanti kalau Dudung mau ngopi.
Ce, saya yang jagain anaknya Dudung, tapi nggak bisa lama.
Kemarin kan Centin minjem motor saya.
Kasian Tatang makin parah ya.